Nah, kita sekarang sudah bersama dengan Capres 02 Pak Prabowo Subianto.
Pak, kita mau tanya-tanya nih, banyak sekali sebetulnya yang menanyakan.
Bapak kan hobinya baca buku.
Katanya kalau keluar negeri atau keluar kota suka beli buku satu koper.
Itu betul ya Pak ya?
Kenapa sih Pak kok kayak gitu? Kan biasanya orang-orang tuh beli oleh-oleh.
Kenapa Bapak beli buku sampai satu koper, Pak?
Oke, nah yang terakhir Pak, katanya kalau misalnya Bapak suka di mobil jalan-jalan.
Ataupun sedang bepergian, Bapak suka ngemil salah satu cemilan favorit Bapak.
Katanya coklat, itu betul, Pak?
Kamu intelnya hebat juga ya.
Kenapa Bapak suka coklat?
Dari mana? Coklat itu kan makanan anak-anak, Pak.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.